Hujan deras yang mengguyur ibu kota pada Senin petang hingga malam telah menimbulkan sejumlah genangan di Jakarta.
Setidaknya ada 8 titik genangan di ibu kota menurut BPBD DKI Jakarta sejauh ini.
Dan menurut data sementara yang dilaporkan Pusat Pengendali Operasi Pusdalops,
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi DKI Jakarta, genangan terjadi secara merata di wilayah Jakarta.
Dan untuk mengetahui informasinya, kita akan memantau informasi dari rekan kita Satrio Wicaksono.
Di pintu air Manggarai, Jakarta.
Selamat pagi Satrio, bagaimana pantauan Anda terkait dengan debit air di pintu air Manggarai Jakarta ini?
Dan juga seperti apa imbauan dari dan penerapan dari Gubernur DKI Jakarta yang mengimbau.
Agar warga Jakarta nanti yang mungkin akan menampung kawasan ataupun penampungan begitu ya.
Ini bisa menerapkan protokol kesehatan yang ada?
Ya, selamat pagi Lady dan Heranov.
Untuk pagi hari ini, kondisi di pintu air Manggarai, Jakarta Selatan.
Kondisi debit air ini masih di kisaran angka 730 sampai dengan 760 cm.
Di mana ini merupakan dalam kategori siaga 4 dan menuju atau perbatasan siaga 3.
Memang hujan di daerah Jakarta dan juga daerah penyangga ibu kota seperti Kabupaten Bogor dan Kota Bogor.
Pada kemarin sore sampai dengan sekitar pukul 8 malam ini menyebabkan debit di Bendungan Katulampa meningkat.
Sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat kemarin tercatat ada ketinggian air setinggi 250 cm di pintu Katulampa.
Namun kemudian ketinggian itu cepat menurun, di mana pada pukul 19 lebih 16 menit waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan catatan yang kami terima, ini sudah turun menjadi hanya 140 cm.
Dan diperkirakan memang air ini akan tiba di Jakarta pada tadi pagi atau dini hari sekitar pukul 2 sampai dengan 4 dini hari.
Namun hal tersebut masih dalam kondisi aman, artinya luapan air dari Bendungan Katulampa sampai ke Bendungan Manggarai di Jakarta Selatan.
Ini masih dalam kategori siaga 3.
Jika bisa dilihat di belakang saya ini merupakan proses yang sedang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam hal ini.
Suku dinas air seperti itu.
Sedang ada pembersihan puing-puing ataupun sampah yang terbawa oleh arus air dari Bendungan Katulampa di pintu air Manggarai ini.
Pembersihan sendiri sudah dilakukan sejak tadi pukul 4 pagi dini hari.
Dan ada sekitar 3 ekskavator begitu yang digunakan untuk mengeruk puing-puing.
Baik itu sampah plastik ataupun.
Kayu-kayu dan juga bambu yang terbawa pada aliran air sejak tadi malam.
Untuk tadi pagi sendiri sampai dengan sekarang sekitar pukul 6 lebih 50 menit.
Telah ada kurang lebih 5 buah truk yang mengangkut sampah untuk keluar dari kawasan pintu air Manggarai.
Namun bisa disaksikan di layar kaca Anda bahwa sampahnya sendiri sampai dengan saat ini masih menggunung begitu.
Sementara tinggi air untuk saat ini berdasarkan pantauan yang saya lakukan ini.
Berada di angka 750 cm atau dalam kategori siaga 4.
Sementara di petugasnya sendiri yang disiagakan atau yang dikerahkan.
Untuk saat ini sekitar ada kurang lebih belasan petugas yang diperbantukan atau ditugaskan untuk mengeruk sampah.
Sementara berdasarkan pantauan ataupun berdasarkan keterangan petugas di pintu air Manggarai,
Untuk kondisi pagi hari ini bisa dikatakan airnya sudah mulai surut atau memang debit airnya sudah mulai.
Menurun sehingga masyarakat di DKI Jakarta yang sebelumnya pada tadi malam diminta untuk waspada apabila akan terjadi banjir.
Ini untuk saat ini bisa mulai kembali ke rumahnya masing-masing.
Mungkin yang sedang mengungsi atau yang bersiap siap siaga untuk hari ini diprediksi.
Sampai dengan siang nanti ketinggian air ini akan semakin surut begitu Heranov dan Lady.
Sementara dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tadi malam juga sempat mengunjungi kawasan pintu air Manggarai dan melalui inspeksi tersebut.
Anies menyebutkan untuk masyarakat yang tinggal di 22 kelurahan di DKI Jakarta untuk siap siaga apabila akan terjadi banjir.
Dan memang berdasarkan pantauan ataupun prediksi yang dilakukan oleh BMKG.
Mungkin saja nanti sore ataupun nanti malam ini akan kembali terjadi hujan.
Sehingga memang antisipasi perlu dilakukan.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sendiri mengatakan
Untuk pemerintah daerah sendiri, untuk misalnya kelurahan dan kecamatan.
Ini diwajibkan untuk menyiapkan gelanggang olahraga ataupun tempat-tempat pengungsian lainnya yang siap siaga apabila terjadi banjir di DKI Jakarta.
Terlebih di masa pandemi COVID-19 sekarang ini, Gubernur Anies Baswedan menekankan apabila nantinya terjadi banjir.
Dan ada titik-titik pengungsian, maka protokol kesehatan ini harus diperhatikan secara ketat.
Seperti harus menjaga jarak antara satu pengungsi dengan pengungsi lainnya.
Kemudian juga di dalam pengungsian juga harus menggunakan masker.
Sementara berdasarkan informasi yang kami dapatkan, ada beberapa gor atau gelanggang olahraga yang sebenarnya telah disiapkan sejak tadi malam.
Khususnya yang berada di bantaran Kali Ciliwung seperti misalnya di Pademangan, di Kelurahan Pancoran.
Dan juga daerah-daerah lainnya yang memiliki gelanggang olahraga ataupun fasilitas umum lainnya.
Namun memang pada pagi hari ini masih belum ada titik-titik pengungsian yang kami pantau begitu.
Artinya memang kondisi air ini masih cukup bisa diantisipasi sehingga tidak terjadi banjir di Jakarta pada pagi hari ini.
Memang tadi malam sempat terjadi genangan di beberapa ruas jalan protokol ibu kota.
Seperti misalnya ada di Jalan Jenderal Sudirman, kemudian juga di Jalan Gatot Subroto.
Kemudian juga kami mencatat ada di Jalan Palmerah Utara.
Dan juga ada di kawasan Kolong Semanggi, kawasan Sudirman Setiabudi.
Juga terjadi genangan air dengan ketinggian 10 sampai dengan 30 cm.
Namun hal tersebut berlangsung cukup sebentar.
Seperti itu karena memang hujan di Jakarta dan Bogor ini berhenti pada tadi malam.
Sekitar tengah malam, sehingga pada pagi hari ini dampaknya tidak begitu besar.
Artinya memang jalanan tersebut sudah bisa dilewati kembali.
Kembali ke Heranov dan Lady.
Baik, terima kasih atas laporan.
Komprehensif Anda Satrio Wicaksono dari Pintu Air Manggarai, Jakarta.